Sebanyak 84 pemerintah daerah pemenang lomba video simulasi protokol kesehatan era normal. Bapak Wakil Presiden yang kami hormati dan tamu undangan sekalian.
Akan menerima dana insentif daerah dari pemerintah pusat.
Dikutip dari cnnindonesia.com, dalam menggelar lomba ini,
Kemendagri bekerjasama dengan Kementerian Keuangan.
Kementerian Kesehatan, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kementerian Pan-RB, Kemenparekraf, Kemendag, dan BNPB.
Lantas, apa itu Daida yang dijanjikan Mendagri Tito Karnavian?
DD merupakan salah satu pos belanja transfer ke daerah dan dana desa.
Yang bersumber dari APBN.
Setiap tahun pemerintah pusat memberikan DID kepada daerah yang memenuhi kriteria.
DD diberikan sebagai penghargaan atas perbaikan dan atau pencapaian kinerja.
Tertentu di bidang tata kelola keuangan daerah.
Selain itu, DID juga bisa diberikan sebagai hadiah untuk daerah.
Yang memiliki prestasi baik dalam hal pelayanan umum pemerintahan.
Pelayanan dasar publik, hingga kesejahteraan masyarakat.
Lalu bila sudah berhasil mendapat status layak menerima DID, bagaimana pencairannya?
Kementerian Keuangan menerapkan dua tahap pencairan DID pada satu tahun anggaran.
Pemberian dana tahap pertama paling cepat.
Namun daerah perlu memenuhi beberapa syarat pencairan secara administrasi.
Yaitu menyampaikan peraturan daerah pelaksana APBD tahun berjalan.
Rencana DID tahun berjalan, dan realisasi penerapan DID tahun anggaran sebelumnya.
Penyaluran paling cepat dilakukan pada Juli.
Setelah daerah menyampaikan laporan realisasi penyerapan DD tahap pertama.
Untuk realisasi penggunaan DID.
Daerah bisa memanfaatkan dana itu untuk kebutuhan dan prioritas daerah.
Seperti peningkatan penyediaan layanan dasar publik.
Hingga pembangunan dan pemeliharaan sarana prasarana di bidang pemerintahan.